Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati mengingatkan adanya lonjakan permintaan pangan yang sangat tinggi saat Ramadan dan membuat harga pangan melambung.
Dilansir cnnindonesia.com, Sri Mulyani mengatakan dukungan fiskal melalui APBN terus dijaga.
Ia mengklaim dana sebesar 104,2 triliun disalurkan melalui beragam kementerian, lembaga untuk menjaga ketahanan pangan.
Selain itu, akselerasi implementasi lumbung pangan, perluasan kerjasama antar daerah, serta pengelolaan data ketersediaan pangan menjadi beberapa langkah pemerintah untuk menjaga ketersediaan pangan.
Selain anggaran ketahanan pangan, APBN juga dialokasikan dalam bentuk anggaran perlindungan sosial, anggaran subsidi dan kompensasi energi dan infrastruktur, sehingga seluruh alokasi ini untuk menunjang upaya pengendalian inflasi.